Wayan Tirta Sumadi, dokter yang tengah viral karena membuka praktik di rumah terbengkalai,
Saat ini sedang berada di Gianyar, Bali bersama keluarganya.
Pihak keluarga belum memikirkan rencana ke depan.
Apakah Dr. Wayan akan kembali membuka praktik di Karawang atau tetap menetap di Bali?
Mereka berharap Wayan Tirta tetap bisa mengabdi sebagai dokter.
Sementara rumah Dokter Wayan di Kampung Pasirwaru, Desa Karanganyar, Kabupaten Karawang,
Yang semula terbengkalai kini sudah bersih berkat gotong royong warga sekitar dan aparat desa. Kami sangat berterima kasih, Pak, dengan warga.

Sebab rumah ini penuh sampah seolah tidak terawat. Namun saat ini rumah besar dua lantai milik Dr. Wayan sudah terbebas dari tumpukan sampah dan jauh lebih layak. Dr. Wayan diketahui masih tinggal di rumah keluarga besarnya di Desa Batuan, Gianyar, Bali, sembari menjalani pemulihan.